3 tiap Jumat eksklusif di GTV.

Mot, saya udah dulu ya. Lapar.
Sekali lagi dong.
Harga nyetaknya berapa, Bang?
Ntar aja ngomongnya, lagi makan ntar malah keselak.
Bang Tajudin, jangan patah semangat dalam berjuang.
Dulu kata almarhum abah saya pernah bilang.
Jadi lelaki harus tahan.
Dan pantang menyerah.
Badan boleh besar.
Nyali juga harus besar.
Biaya cetak di mana-mana mahal, paling beda-beda dikit.
Terus gimana? Nggak jadi bikin brosurnya?
Bikin yang fotokopian aja dulu ya.
Kita kalau ada duitnya.
Baru bikin yang bagusan dikit.
Ya udah kalau gitu abang sekarang jalan ke tukang fotokopian.
Dulu ya, lapar.
Lagi dong.
Catur sekecamatan, Mot.
Wah, jago dong.
Ah, biasa nggak jaga-jaga amat.
Cobain deh, double coklatnya enak banget.
Aduh bener Mot, coklatnya enak banget.
Tis, kok lu gak ngajak bapak lu makan sih?
Bapak saya tadi jalan jalan.
Deket sini mau lebih kenal sama tetangga.
Ya elah, Tis, kok bisa lupa sih sama bapak lu?
Ya udah sono cepet buruan telepon.
Sebentar ya, ada telepon dari si Entis.
Aduh, Bapak belum lapar.
Belum mau makan.
Ya, yang deket deket aja.
Nggak jauh kok mainnya.
Kamu curang ya?
Mak.
Lo udah jadi bikin brosur belum?
Ini Bang Ojak baru mau jalan.
Oh, seperti itu. Bikin yang bagus ya.
Jangan mau kalah sama brosur rendangnya Nurmala.
Yaudah ya, mau pergi pengajian dulu.
Nggak mau nebeng aja mas sama Bang Ojak.
Gak usah. Assalamualaikum.
Kandang burung siapa tuh?
Punya Pak Sastra, Pok.
Suruh nganter ke hutan kayu.
Pas sampai di jalan.
Eh, burungnya lepas.
Kok bisa lepas sih, Pur? Kan ditutupin kain.
Masang pintu kandangnya kurang kuat, Pok.
Makanya pas di jalan kebuka.
Masya Allah, Pur.
Kasih solusi dong.
Saya nggak punya solusinya, Pur.
Kok bisa sih?
Bisa tuh juara catur tingkat kecamatan.
Burungnya Pak Sastra, Jack.
Gue suruh nganterin ke hutan kayu.
Pas di jalan.
Burungnya hilang, Jack.
Pasti gue suruh ganti rugi.
Itu kan salah lo.
Pasti burungnya mahal, Jack.
Gue gak ada duit.
Ya kalau gitu.
Bukan urusan gue dong.
Tega banget toh yo.
Skor kita 1-1.
Mau beli bubur?
Warung makan dekat sini di mana ya?
Di ujung jalan sini.
Deket tanah kosong.
Kok kandang burungnya masih kamu bawa, Pur?
Belum gue balikin.
Gue takut ketemu Pak Sastra.
Kamu bilang aja terus terang sama Pak Sastra.
Cerita aja yang sebenarnya.
Siapa tahu beliau memberikan pintu maaf yang sebesar besarnya.
Tis, lu kok cerewet banget sih? Bukannya bantuin gue nyari solusi, malah lu nasihatin gue panjang banget.
Itu tadi kan solusi, Pur.
Itu bukan solusi, itu kerugian buat gue.
Terserah kamu, Purno.